Partai Demokrat resmi menjadi partai ke-12 yang mendaftar ke Komisi Pemilihan Umum Jakarta.
Sebagai calon peserta pemilu 2024.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono didampingi adiknya.
Edi Baskoro Yudhoyono, dan sejumlah elit partai.
Serta 34 ketua DPD Provinsi Partai Demokrat se-Indonesia saat mendaftar ke KPU.
Ahy datang ke KPU tepat pada pukul 2 siang waktu Indonesia Barat.
Diiringi arak-arakan puluhan massa dan diikuti 34 ketua DPD Partai Demokrat.
Yang melakukan pawai sepanjang Jalan Imam Bonjol, Jakarta Pusat.
Tepat di depan kantor Komisi Pemilihan Umum.
AHY memastikan bahwa partainya tak mengalami kendala.
Dalam melengkapi syarat pendaftaran administrasi di Sipol KPU.
Dan telah 100% melengkapi persyaratan.
Sehingga ia optimis bahwa Partai Demokrat akan dinyatakan lengkap syarat administrasi.
Hingga akhirnya ditetapkan sebagai peserta pemilu 2024.
Kami berniat dan tentunya berikhtiar sambil terus berdoa.
Semoga Demokrat tahun 2024 nanti bisa bangkit.
Kami pernah berjaya, betul, alhamdulillah.
Diberikan kesempatan sejarah tentunya atas ridha Allah Subhanahu wa taala.
Pada pemilu 2009 yang lalu.
Pernah memenangkan pemilu dengan suara terbanyak.
Lebih dari 21%.
Dan kembali mengusung Presiden SBY sebagai pemimpin negeri untuk periode kedua.